Badan Nasional Sertifikasi Profesi atau BNSP.
Bersama dengan Lembaga Sertifikasi Profesi atau LSP Jasa Boga Indonesia.
Belum lama ini menyelenggarakan kegiatan pelaksanaan sertifikasi kompetensi kerja PSKK tahun 2020.
Sejumlah profesi di Jasa Boga yang melaksanakan uji kompetensi adalah.
Adapun asesor yang melakukan uji kompetensi adalah.
Dan asesor handling Bambang Murtianto.
Dalam sambutannya, Komisioner BNSP Bonardo Aldo Tobi mengatakan
Pemerintah setiap tahun memberikan bantuan kepada para pekerja.
Maupun calon pekerja untuk keperluan sertifikasi.
Ya, jadi kompetensi itu kan adalah bukti pengakuan.
Dari negara kepada semua.
Tenaga kerja yang mempunyai.
Keahlian atau kompetensi di bidangnya.
Nah, termasuk di bidang jasa boga.
Nah, sehingga setiap tenaga kerja di bidang jasa boga ini.
Yang memang sesuai dengan standar kompetensi kerja nasional Indonesia.
Yang sudah ditetapkan dan disepakati bersama.
Sehingga kita mempunyai.
Ahli-ahli jasa boga yang memang mempunyai standar yang sama.
Dan mempunyai kompetensi sesuai dengan bidangnya masing-masing.
Tahun ini sebanyak 7.515 paket diberikan dengan total dana mencapai 80 miliar rupiah.
Dana tersebut disalurkan melalui lembaga sertifikasi profesi.
Yang telah mendapatkan lisensi dari pemerintah, yaitu BNSP.
Bantuan tersebut bertujuan untuk menstimulasi.
Kepemilikan sertifikasi pekerja.
Sehingga para pekerja yang telah mendapatkan sertifikasi profesi.
Dengan adanya sertifikasi,
Maka kepercayaan masyarakat akan meningkat.
Bahwa seseorang ini kompeten di bidangnya.
Kesadaran masyarakat untuk memiliki bukti pengakuan kompetensi.
Itu perlu kita tingkatkan, terutama bagi para milenial.
Karena pada dasarnya.
Kalau kita mempunyai.
Contohnya mempunyai rumah atau tanah.
Pasti kita ingin memiliki bukti pengakuan berupa sertifikat hak milik.
Nah, begitu juga kalau kita punya kendaraan.
Pasti kita ingin punya bukti BPKB.
Nah, sekarang kalau kita punya keahlian kompetensi,
Yaitu berupa sertifikat kompetensi.
Nah, maka dari itu tugas kita bersama.
Untuk meningkatkan kesadaran masyarakat.
Khususnya bagi para milenial.
Agar setiap mempunyai keahlian atau kompetensi.
Itu harus mempunyai buktinya.
Yaitu berupa sertifikat kompetensi.
Yang dikeluarkan oleh lembaga yang diberi otoritas oleh negara.
Sehingga ke depan ini.
Semua SDM kita mempunyai bukti kompetensi.
Sehingga kita mampu bersaing.
Baik secara nasional maupun internasional.
Sertifikasi profesi menjadi bukti kemampuan seseorang.
Bahwa ia kompeten dalam profesi yang dijalankan.
Kepemilikan sertifikasi profesi ini menjadi keuntungan para pekerja.
Atau calon pekerja.
Terutama di saat persaingan kerja yang semakin ketat.
Di mana banyak perusahaan kini banyak mengurangi karyawan.
Karena pandemi COVID-19.
Dengan mengikuti ini saya berharap bisa mendapatkan sertifikat.
Agar bisa diakui nasional.
Serta menunjang karir saya sebagai koki.
Sertifikasi, apa pun profesimu, salam kompeten.
Untuk itu, pemerintah melalui BNSP.
Terus mendorong kepemilikan sertifikasi profesi.
Di semua bidang pekerjaan.